Tanaman janda bolong atau monstera yang akhir-akhir ini menjadi primadona penghobi tanaman ternyata banyak variannya.
Ini kita kenal sebagai King Monstera, Monstera King, bahasa latinnya Monstera deliciosa.
Janda bolong jenis besar atau we call, kita sebut Monstera epipremnoides variegata putih marble form.
Monstera borsigiana yang mutasinya kuning, Monstera esqueleto, Monstera Thai Constellation.
Satya Putra, seorang ahli biologi lulusan Jepang yang sekaligus seniman lanskap, sudah 10 tahun menyimpan deretan monstera yang menjadi koleksi kesayangannya.
Monstera menjadi pilihan karena cocok digunakan untuk menghias ruangan, sebab tanaman ini tidak membutuhkan banyak sinar matahari.
Monstera itu salah satu tanaman yang sangat dipakai.
Di indoor plants karena dia itu sangat mudah perawatannya, nggak butuh banyak matahari.
Justru kalau banyak matahari, monstera itu kebakar. Kita sebutnya gosong.
Menurutnya, perawatan monstera cukup mudah.
Salah satu kuncinya adalah trimming, yakni pemotongan percabangan yang sudah muncul akar.
Semakin sering di trimming, maka semakin cepat perbanyakan.
Dan cabang yang dipotong bisa dijadikan tanaman baru dengan cukup memasukkannya pada media.
Di air. Tanaman baru dibiarkan alami di dalam air selama seminggu, baru bisa dipindahkan ke pot.
Media tanam di dalam pot cukup menggunakan campuran sekam bakar dan sekam mentah serta pasir.
Kita bolongin di sini, mudah banget.
Udah, you waiting for?
Kita tunggu sampai 2 mingguan.
Untuk penyiraman tanaman, Satya memberikan catatan khusus.
Meski penyiraman tanahnya harus basah sekali hingga air menetes dari lubang bawah pot, intensitas penyiraman cukup 3 kali seminggu.
Setiap siram harus sampai kenyang, harus sampai netes. Dia ada bolongannya nih, harus sampai netes.
Tanaman nggak cukup air, itu bakal layu justru. Kebanyakan air, bakal busuk akarnya.
untuk pemupukan satya menggunakan kain
Satya menggunakan pupuk butiran.
Pupuk butiran yang meluruh pelan membuat tanaman tidak kelebihan dosis pupuk yang dapat mengakibatkan daun gosong.
Sudah lengkap kan informasi merawat tanaman janda bolongnya? Selamat merawat tanaman koleksi Anda.
Mumtazah Catra Diningrat, Probokus Hartoyo, Jakarta.